5 hari usai pendaftaran partai politik calon peserta pemilu tahun 2024.
Komisi Independen Pemilihan Aceh belum menerima satupun nama partai politik lokal.
Yang mendaftar sebagai peserta pemilu 2024.
Adapun 8 partai lokal Aceh terdiri dari Partai Adil Sejahtera,
Partai Aceh, Partai Generasi Aceh Besaboh Taat dan Takwa.
Partai Solidaritas Independen Rakyat Aceh, Partai Islam Aceh,
Partai Darul Aceh, Partai Nanggroe Aceh, dan Partai Amanat Reformasi.
Kendati demikian, ada satu partai politik lokal yang sudah menyampaikan secara resmi.
Untuk melakukan pendaftaran pada 8 Agustus mendatang.
Yaitu Partai Adil Sejahtera atau PAS.
Sementara itu, Partai Suara Independen Rakyat Aceh atau SIRA.
Juga akan mendaftar pada 7 Agustus.
Ya, sejak dibuka pendaftaran dari tanggal 1 sampai
14 Agustus yang kita umumkan tanggal 29, 30 sampai 31 Juli kemarin.
Itu sampai hari ini memasuki hari kelima.
Itu kita belum menerima adanya pendaftaran.
Mereka akan mendaftar di hari Senin tanggal 8.
Sedangkan informasi-informasi lainnya terkait rencana pendaftaran partai politik lokal itu.
Secara lisan maupun konfirmasi melalui WA Group.
Petugas LO partai dengan kami di sini.